Di tengah gejolak internal, Partai Golkar memutuskan mengusung Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Dan Bupati Trenggalek Emil Dardak sebagai calon gubernur dan calon wakil gubernur Jawa Timur.
Surat keputusan rekomendasi kepada Khofifah dan Emil ditandatangani dan diserahkan oleh PLT Ketua Umum Partai Golkar Idrus Marham.
Sebelum penyerahan SK rekomendasi, Khofifah dan Emil menggelar pertemuan tertutup dengan jajaran pengurus DPP Golkar.
SK rekomendasi dari Partai Golkar ini menambah dukungan politik kepada Khofifah Emil.
Setelah sebelumnya mengantongi SK dari Partai Demokrat.
Khofifah Indar Parawansa mengaku optimistis akan meraih kemenangan pada Pilgub Jawa Timur.
Bismillah, mudah-mudahan sinergitas dari seluruh warga Jawa Timur.
Sinergitas dari seluruh partai pengusung dan jejaringnya.
Jejaring dari DPP pun itu bisa saja.
DPP yang bukan warga Jawa Timur lalu ikut.
Membangun jejaring, penguatan dan perluasan proses untuk bisa memaksimalkan perjuangan dan mencapai kemenangan.